Puluhan sopir angkot Selasa siang mengikuti lomba bongkar ban serep di kantor Satpas Kolombo, Surabaya.
Keseruan pun terjadi saat para sopir beradu cepat, menggiring dan membongkar ban hanya dalam waktu beberapa menit.
Puluhan sopir angkot dari berbagai trayek di Surabaya ini mulai beradu cepat membongkar dan memasang ban cadangan atau serep angkot miliknya.
Di kantor Satuan Penyelenggaraan Administrasi Satpas Colombo Selasa siang.
Tidak hanya dituntut cepat dan tangkas, para sopir juga harus fokus menggiring ban miliknya sejauh 10 meter.
Tak heran keseruan pun terjadi saat sebagian peserta terjatuh.
Meski demikian, para peserta mengaku senang dengan kegiatan yang dilakukan Polres Surabaya.
Acara ini sendiri merupakan rangkaian acara peringatan Hari Jadi Bhayangkara Polri ke-72.
Sekaligus menjadi ajang sosialisasi bagi sopir angkot.
Kita berawal daripada data tingginya kecelakaan lalu lintas yang melibatkan angkutan umum.
Dan yang kedua adalah tingginya pelanggaran yang dilakukan oleh supir-supir angkutan umum.
Makanya Satlantas Polrestabes Surabaya.
Adakan ingin sekali mengedukasi para supir angkot.
Selain lomba pasang ban, dalam momen ini para sopir diajarkan bagaimana menjadi pengendara yang baik di jalanan.
Agar sopir angkot semakin tertib dan disiplin di jalan. Triburoto Punawanto,